Minimarket Jalan Letjen Suprapto, Senen, Jakarta Pusat terekam kamera pengawas atau CCTV. Aksi perampokan diawali oleh seorang pelaku yang mengenakan helm dan masker masuk sambil menutup teralis minimarket. Berpura-pura menumpang ke kamar kecil, pelaku kemudian mengeluarkan sebilah pisau dan mengancam kedua karyawati yang tengah bersiap untuk menutup toko. Video CCTV perampokan minimarket ini menjadi viral di dunia maya. Dikonfirmasi pada Rabu 18 Mei, Kapolsek Senen Kompol Ari Susanto menuturkan perampokan terjadi 2 hari setelah Lebaran.
yakni pada tanggal 4 Mei.
Pelaku berhasil membawa kabur uang sebanyak 17 juta rupiah dan polisi masih memburu pelaku yang sudah diketahui identitasnya.
Keterangan dari saksi korban, dua perempuan tersebut penjaga kasir, sempat diancam dengan senjata tajam.
Kemudian diikat dengan tali rafia di dekat kamar mandi.
Di Medan, Sumatera Utara, komplotan pencuri membobol sebuah toko telepon seluler di Jalan Sumatera.
Rekaman kamera pengawas memperlihatkan para pelaku yang berjumlah 3 orang turun dari mobil lalu merusak kunci toko.
Selanjutnya para pelaku membawa kabur sejumlah barang dari dalam toko.
Pemilik toko yang ditemui pada Rabu 18 Mei menuturkan pencurian terjadi pada Minggu pagi.
Yang masuk ke dalam obrak-abrik barang 3 orang.
Yang nunggu di depan satu orang.
Yang nunggu di mobil satu orang, total 5 orang.
Saat ini kasus pencurian ini sudah dilaporkan pemilik toko ke Polrestabes Medan dan berharap pelaku segera ditangkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.